Ya, Menteri Keuangan mengeluarkan peraturan nomor 210 tahun 2018.
Yang mengatur pajak transaksi perdagangan melalui sistem elektronik atau e-commerce.
Nah, dalam peraturan ini pemerintah akan mengenakan pajak penghasilan.
Pajak pertambahan nilai dan pajak penjualan atas barang mewah.
Namun peraturan yang mulai berlaku tanggal 1 April ini mendapat resistensi.
Karena dianggap memberatkan pelaku usaha e-commerce.
Bagaimana solusinya agar PMK 210 tidak mengganggu pertumbuhan e-commerce yang sedang menanjak?
Insight akan membahasnya kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.